Putri Presiden keempat Republik Indonesia, Yenny Wahid, resmi mendukung pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD dalam pemilihan Presiden 2024.
Dukungan Yeni ini juga diikuti dukungan dari kader Gus Dur atau dikenal sebagai Gus Durian.

Kedekatan ini tentu sudah berlangsung lama. Kedekatan yang terjalin sejak Gus Dur masih ada.
Kami melihat Pak Mahfud MD merupakan sosok yang dibawa Gus Dur untuk menegakkan hukum di Indonesia.
Konsistensi Mahfud ini telah teruji. Mahfud juga merupakan sosok yang memperjuangkan pluralisme sebagaimana garis perjuangan Gus Dur selama ini.
Dia teguh menyuarakan itu.
dari masa ke masa. Karena kedekatan rasa tersebut, kedekatan hati kami tersebut, maka kami, barisan para kader Gus Dur, menyatakan untuk mendukung pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.